Saudara, diduga takut ditilang, seorang pemotor berupaya menghindari petugas polisi justru terjatuh dan tertabrak truk di perempatan Combro, Purwakarta, Jawa Barat.
Insiden tertabraknya pemotor tersebut terekam CCTV.

Korban harus menjalani perawatan selama 11 hari di RSUD Bayu Asih, Purwakarta. Menurut orang tuanya, korban merasa takut karena menggunakan knalpot brong.